PDI Perjuangan mengakui turut mencium adanya aroma politik dan juga persaingan terkait dengan Pilpres dari tragedi penyerangan ulama dan tokoh agama beberapa waktu terakhir.
PDI Perjuangan meminta aparat hukum untuk membongkar otak di balik penyerangan dan persekusi yang meresahkan ini.
Hal itu disampaikan Ketua DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun di arena Rakernas PDI Perjuangan di Bali.
Namun Komarudin enggan menyebutkan lebih detail lagi siapa pihak yang dicurigai memakai isu sensitif dan juga menggunakan kekerasan untuk kepentingan politik.
Ia pun meminta aparat kepolisian untuk segera mengungkap siapa dalang aksi teror yang meresahkan ini.
Jadi motifnya pasti ada kaitan dengan soal pilkada. Soal pilkada, kemudian pileg dan pilpres nanti.
Bisa dibuktikan bahwa itu politik atau bukan politik, memang perlu aparat penegak hukum lebih proaktif.
Khusus pihak kepolisian harus bisa menangkap dan membuktikan siapa yang bermain di balik.